Vaksin ini tersedia dalam botol kecil berukuran 5 ml berisi 10 dosis per botolnya.
Vaksin kemudian dikemas dalam dus berisi 10 botol kecil dan akan stabil disimpan dalam suhu 2-8 derajat Celcius.
Vaksin ini dilengkapi dengan barcode yang menunjukkan identitas setiap botol yang berfungsi untuk melakukan tracking dan mencegah pemalsuan vaksin.
Kepala BPOM Penny Lukito menyatakan vaksin produksi Bio Farma ini membutuhkan pengujian dan evaluasi khusus karena adanya perbedaan tempat produksi dan kemasan.
Maka penerbitan izin darurat penggunaannya pun terpisah dengan izin vaksin yang diterima dalam bentuk jadi.
Dengan terbitnya izin vaksin ini, maka vaksin produksi Bio Farma telah siap digunakan dalam program vaksinasi nasional.
Sehingga emergency authorization untuk vaksin yang diproduksi oleh PT.
Bio Farma pada hari ini 16 Februari 2021 bisa disetujui dan mendapatkan emergency authorization dari Badan Pengawas Obat dan Makanan Republik Indonesia.